Seorang pelajar SMA di Blitar nyaris melakukan bunuh diri dengan cara terjun ke dasar sungai dari atas jembatan setinggi 25 meter Selasa siang.
Beruntung korban berhasil diselamatkan oleh petugas kepolisian setempat dan dievakuasi ke Mapolsek.
Sejumlah petugas kantor polisi sektor Lodoyo Barat Tengah mengevakuasi SY.
Seorang siswa sebuah SMA negeri di Kota Blitar yang mencoba terjun dari jembatan Kademangan Selasa siang.
Meski sudah dibujuk oleh petugas, SY sempat meronta dan tetap melancarkan aksinya.
Beruntung berkat kesigapan petugas, pelaku akhirnya berhasil dievakuasi dan dibawa ke kantor polisi.
Pelaku selanjutnya menjalani pemeriksaan dengan didampingi pengajar serta sejumlah rekannya.
Menurut guru wali kelasnya, pelaku sejak beberapa hari terakhir sering tidak masuk sekolah dengan alasan sakit.
Namun mereka belum tahu penyebab pemicu pelaku melakukan bunuh diri.
Dilihat sekilas dari penjelasannya itu kan menurut dia itu katanya kan kurang perhatian.
Orang tua kan menurut dia loh ya, menurut versinya dia, saya tidak seperti apa.
Tapi secara detailnya nanti mungkin kita berhubungan langsung orang tua.
Sementara pemeriksaan polisi menyatakan jika aksi pelaku ini merupakan yang ketiga kalinya.
Menurut analisisnya, pelaku melakukan tindakan ini karena adanya masalah keluarga.
Menurut keterangan mendapat bisikan dari gaib.
Jadi sudah 3 kali ini dia berusaha untuk bunuh diri.
Yang terakhir di jembatan ini tadi supaya cepat melompat, nanti ketahuan orang.
Kini SY telah dibawa oleh pihak keluarga dan segera dipertemukan dengan orang tuanya.
Kasus percobaan bunuh diri ini saat ini dalam penanganan aparat kepolisian Resort Blitar.

Caldana Flex mengandung glukosamin plus.
Kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi. Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.